Warga Labuhan Batu, Sumatera Utara dihebohkan dengan beredarnya video.
Sejumlah orang pembawa keranda jenazah menyeberangi sungai.
Dalam video yang viral di media sosial ini,
Warga terlihat bahu-membahu menggotong keranda.
Untuk bisa melintasi sungai menuju tempat pemakaman.
Di Dusun Aipala, Desa Janji, Kabupaten Labuhan Batu.
Warga sekitar mengaku terpaksa menyeberangi Sungai Aek Pala.
Karena jalur itu merupakan jalur terdekat.
Tidak adanya jembatan penyeberangan dan rusaknya sampan yang biasa digunakan.
Membuat warga tidak mempunyai pilihan lain.
Kami masyarakat Dusun Aek Pala ini, Pak.
Memang sangat membutuhkan supaya rambin dibangun di tempat kami ini, Pak.
Masalah rambin, sejak ada kampung ini memang nggak ada rambin di sini, Pak.
Kondisi beresiko dan memprihatinkan ini diakui warga.
Sudah terjadi sejak lama.
Warga pun berharap pemerintah dapat segera membangunkan jembatan di wilayah mereka.
Inilah rekaman CCTV ketika seorang warga bernama Bayu Dwianto.
Warga Jalan Raya Bantar Gebang, Cimuni, Kecamatan Mustika Jaya, Kota Bekasi.
Diculik dan dianiaya oleh empat orang yang diduga debt collector.
Dari pengakuan korban, peristiwa ini terjadi Rabu 5 Oktober lalu.
Ketika korban membawa barang menuju Cikarang.
Dengan pick up hitam yang disewa.
Rekan kerjanya. Di Jalan Ahmad Yani, Bekasi Selatan, pick up dihentikan minibus berwarna
Putih. Saat dibawa dalam kendaraan pelaku menuju kantor leasing, korban mengalami penganiayaan. Selain itu, korban diancam dibunuh jika tidak.

ketika korban membawa barang menuju cikarang dengan pik apel yang berbeda
Kabupaten Belu, Nusa Tenggara Timur digegerkan dengan penemuan.
Yang diduga potongan jari manusia pada sayur lodeh.
Yang dibeli di salah satu rumah makan di kawasan Desa Manleten,
Kecamatan Tasifeto Timur, Jumat lalu.
Awalnya, tiga orang warga makan siang di sebuah warung.
Lalu membungkus lauk sayur lodeh untuk rekannya.
Saat rekannya membuka lauk, di dalam tahu yang ada di dalam sayur lodeh tersebut.
Terdapat sepotong daging manusia yang diduga ibu jari lengkap dengan kukunya.
Temuan ini kemudian dilaporkan.
Selanjutnya polisi berkoordinasi dengan pihak puskesmas.
Dan memastikan potongan daging tersebut adalah kuku ibu jari manusia.
Polisi telah memeriksa lima orang saksi.
Memeriksa rumah makan dan pabrik tahu.
Tim Liputan CNN Indonesia.